Aku mau ngomongin Mama tentang orang lain yang bisa kacau karena kita. Tepatnya karena keegoisan Mama. Karena keegoisan Mama? Ya. Maksud kamu apa? Tentang bapak itu, Ma.
Mama maksa aku untuk anggap dia sebagai papaku. Dia sekarang lupa ingatan.
Karena siapa? Karena
Wijaya, teman bisnis mama. Ya, mobilnya dia disabotase.
Sampai dia kecelakaan, yang alhamdulillah sampai sekarang dia masih hidup walaupun sekarang dia lupa ingatan.
Amira, Ma. Itu oke. Kalau nggak ada yang mau lapor ke polisi.
Dengan kantor polisi? Pak, saya ini mau melaporkan bahwa... Papa, Papa, Papa, Papa! Jangan sok tahu kamu. Nanti semua saya yang urus.
Setelah Amira itu sembuh.
Itu kalau Amira sembuh.
Kalau Amira mati, bagaimana?
Gimana rasanya setelah kamu membunuh Iksan?
Dan sekarang sebagai balasannya,
Kamu yang membunuh Amira.
Kenapa kamu seakan-akan senang sekali kalau Amira mati gara-gara saya?
Mana mungkin aku senang kalau Amira mati karena kamu.
Aku cuma
bagaimana rasanya setelah kamu membunuh dua orang dengan tangan dingin kamu

Tapi ya sudahlah. Mungkin.
Beruntung. Dan mungkin.
Amira masih.
Apa maksud Om?
Kenapa?

Gak enak begini.
Ada apa lagi dengan orang ini?
Gak perlu, Mak. Biar aku urus sendiri.
Kamu jangan keras kepala. Kamu lihat keadaan orang ini.
Kalau ada apa-apa gimana?
Ayo, kita bawa ke rumah dulu sekarang.
Pak Dokter, gimana keadaan anak saya?
Keadaan anak ibu sudah mulai stabil.
Tapi dia harus banyak istirahat.
Karena dalam tahap pemulihan.
Juga tidak boleh banyak stres.
Saya tinggal dulu, Bu.
Amira, kamu dengar kan tadi dokter ngomong apa?
Alhamdulillah ya nak ya.
Sekarang keadaan kamu sudah mulai membaik.
Jadi kamu nggak perlu perawatan khusus.
Cukup istirahat aja.
Lagian kan obat-obatan itu.
Ntar lagi pakai infus segala.
Ibu senang sekali, Nak.
Keadaan kamu sekarang sudah stabil.
Ibu juga menyesal ya.
Ibu suka marahin kamu.
Ibu gak tega ngasih tahu kamu, Nak.
Kalau masih ada masalah yang menunggu kita.
Tagihan rumah sakit ini.
Bagaimana cara ibu membayarnya, Amira?
Ibu ngelamunin apa sih, Bu?
Ibu nggak ngelamun kok.
Amira tuh udah gak apa-apa, Bu.
Nggak usah dipikirin.
Mendingan hari ini juga kita keluar dari rumah sakit.
Karena Amira bisa istirahat di rumah.
takutnya kalau kelamaan di sini
biayanya semakin banyak
Semakin membengkak, Bu.
Kamu di sini aja dulu ya, Nak.
Bu Amira udah gak apa-apa.
Atau nggak biar Amira yang ngomong sama dokter langsung.
Biar dokternya lihat kalau Amira tuh udah baik-baik aja, Bu.
Kalau biayanya semakin membengkak, siapa yang mau bayar?
Kondisi kamu sekarang.
Ibu terus terang aja sama kamu ya, Nak.
Kamu gak bisa keluar dari sini, Nak.
Karena ibu belum melunasi semua tagihannya.
Ibu akan melunasi semuanya, ya.
Kamu nggak perlu khawatir, Amira.
Kalau ibu cari uangnya sendiri.
Gimana bisa cepat terkumpul?
Mungkin papa tadi pusing karena.
Karena Papa berusaha untuk mengingat sesuatu.
Jadi ya sekarang Papa tenang dulu.
Tadi waktu pingsan.
Papa tadi ingat sesuatu yang sangat penting.
Mobil itu meledak.
Dan Bapak yakin sekali orang itu pasti sudah meninggal.
Papa selalu ingat gerakan ini.
Bapak selalu melakukan gerakan ini.
Tapi Papa nggak tahu sama siapa.
Ternyata benar.
Apa ini kecelakaan di
Ini bapaknya Amira. Aku harus jujur sama
Supaya Papa bisa ingat lagi kenangan-kenangan Papa secara sendirinya, Pak.
Ya, aku juga pikir kalau papa tuh sebenarnya.
Mama mau bicara tentang kita sama kamu.
Sebelum Mama ngomong tentang kita,
Aku mau ngomongin Mama tentang orang lain yang bisa kacau karena kita.
Tepatnya karena keegoisan Mama.
Karena keegoisan mama.
Tentang bapak itu, Ma.
Mama maksa aku untuk anggap dia sebagai papaku.
Dia sekarang lupa ingatan.
Teman bisnis mama.
Mobilnya dia disabotase sampai dia kecelakaan.
Yang alhamdulillah sampai sekarang dia masih hidup.
Walaupun sekarang dia lupa ingatan.
Emang Mama tahu?